Kereta api menjadi salah satu moda transportasi favorit di Bangladesh.
Dengan jumlah penumpang yang mencapai puluhan juta per tahun,
Bangladesh berencana untuk meningkatkan kapasitas kereta api mereka.
Potensi ini kemudian dilirik produsen kereta api Indonesia atau PT Inka.
Yang sejak tahun 2005 telah mengirimkan 250 gerbong ke Bangladesh.
Inilah Kamalapur, stasiun kereta api terbesar dan tersibuk di Bangladesh.
Dia sering kali.
Stasiun yang berdiri sejak tahun 1965 ini melayani sekitar 100.000 penumpang per hari.
Sebagai stasiun utama, Kamalapur Station melayani penumpang ke 47 stasiun di Bangladesh.
Untuk memenuhi kebutuhan warganya, perusahaan kereta api Bangladesh.
mencari penumpang yang berbeda
Gerbong kereta api dari Tiongkok, India, dan Indonesia.
Hingga tahun 2016, PT Inka telah mengirimkan 200 unit gerbong kereta api ke Bangladesh.
Dan pada tahun 2017, PT Inka kembali berhasil memenangkan tender pengadaan kereta api di Bangladesh.
Sebanyak 250 unit yang rencananya akan mulai dikirim pada bulan Januari 2019.
Keberadaan kereta api buatan PT Inka diapresiasi warga Bangladesh.
Kereta buatan Indonesia sangat bagus, sangat nyaman, kursinya enak diduduki dan kualitasnya sangat bagus.
Serta harga tiket yang dijual sangat terjangkau.
Kualitasnya sangat bagus, kursinya sangat empuk diduduki dan jika berjalan tidak terasa guncangannya.
Jika dibandingkan dengan kereta-kereta sebelumnya, lebih nyaman kereta buatan Indonesia.
Kereta api buatan PT Inka yang dikirim ke Bangladesh memiliki spesifikasi berbeda.
Dibandingkan kereta api yang dioperasikan di Indonesia.
Hal ini disebabkan perbedaan sistem operasional kereta.
Di Bangladesh, warga yang kurang mampu masih diperbolehkan menaiki kereta di atap.
Di Hari Raya Idul Fitri dan Idul Adha, penumpang yang menaiki atap gerbong bisa mencapai ratusan orang.
Sangat kuat. Jadi di sini ada load test maksimal yang di sini itu memang di atas rata-rata ukuran Asia kan.
Kalau penuh itu penumpang biasanya kalau standarnya itu ukurannya jumlah tempat duduk.
Kalau di sini sudah lebih.
Jadi ada yang berdiri, ada yang duduk, ada yang naik di atas.
Jadi ada 3 kali lipat load, full load yang dibutuhkan di Bangladesh ini dibanding Indonesia.
Ya, kalau rangkaian memang di sini sangat panjang ya.
Jadi kebanyakan maksimum paling 11 atau 12 kereta ya satu rangkaian itu.
Di sini sampai 18 kereta.
Apalagi kalau hari-hari libur atau hari-hari besar itu.
Pasti semua kereta itu dibulkan.
Jadi 18 kereta penuh.
Tahun ini PT Inka kembali mengikuti tender pengadaan gerbong kereta barang dan bagasi.
Selain itu, PT Inka juga berencana untuk memenuhi pengadaan gerbong kereta api.
Yang dilengkapi dengan LCD running text dan toilet ramah lingkungan.
Mumtazah Cotraningrat, Dhaka.